Dirlantas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Sambodo Purnomo mengatakan
Pihak kepolisian telah berupaya keras untuk membatasi pemudik kembali ke kampung halaman.
Dalam aturan pelanggaran mudik di masa PSBB.
Ia mengaku tidak akan segan memecat anggotanya.
Yang terbukti menerima sogokan demi meloloskan pemudik di pos penyekatan.
Apabila teman-teman ada yang menemukan anggota main mata dengan para pemudik.
Pemudik bisa lolos dengan membayar.
Tolong dilaporkan di kami.
Kalau perlu videokan, sehingga kami bisa usulkan untuk kami pecat, Pak.
Saya komandan aja begadang terus di Cikarang.
Kalian anak buah main-main, saya pecat sekalian.
Sebanyak 9 orang penumpang kereta komuter di Stasiun Bekasi.
Dipastikan terkena COVID-19 saat digelar tes swab PCR acak pada Selasa yang lalu.
Dari 9 orang itu, 4 adalah warga Jakarta Timur dan juga Depok.
Wali Kota Bekasi yang juga merupakan Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID.
sembilan belas Kota Bekasi Kamis siang.
Berkunjung ke RSUD Kota Bekasi.
Ia mengunjungi 5 warganya yang dinyatakan positif COVID-19.
Setelah mengikuti uji swab PCR selain 5 orang warga Kota Bekasi.
Ada 4 orang lain yang dinyatakan positif adalah satu warga Depok,
Dan 3 warga Jakarta Timur.
Sementara 61 dari 1.000 PCR kit masih dalam penelitian.
Petugas medis RSUD Kota Bekasi.
Pemerintah Kota Bekasi rencananya akan kembali melakukan uji swab.
Di 7 titik checkpoint perbatasan.
Kota Bekasi dan Stasiun guna mengantisipasi penyebaran virus corona.
Di Kota Bekasi.
Hasil dari Pondok Gede kemarin ternyata 4 orang itu adalah warga di luar dari Kota Bekasi.
Jadi Jakarta Timur ada 3 dan 1 ada dari Beji Depok.
Totalnya semua 9.
pcr yang kita habiskan itu adalah kitnya yang sekitar seminggu

Kita masih menunggu sebenarnya karena di sampelnya itu terjadi pengeringan ya.
Karena dahaknya itu masih ada 61 ya, yang sedang digulirkan, diproses di rumah sakit.